Good morning pemirsa, kali ini kita masak-masak lagi ya. Nah, kali ini saya mau kasih tahu resep.
Yang ini sih kayaknya hampir banyak orang suka ya, telur. Tapi kali ini telurnya nggak biasa.
Pastinya spesial sekali. Apa sih telurnya hari ini? Di Morning Tips selengkapnya.
Oke, kita akan lihat dari bahan-bahannya. Yang pertama, ini untuk bahan sausnya dulu ya. Ini ada
Kecap asin, terus ada saus sambal Bangkok, ada juga ini saus tiram, kemudian kecap Inggris, dan
Yang terakhir adalah minyak wijen. Terus ada juga nugget yang sudah digoreng, ini chicken nugget.
Dua butir telur, lada bubuk, garam, ada nasi, kemudian ini susu cair, dan juga.
Mentega untuk menumis. Oke, jadi kali ini kita akan bikin nasi telur nugget mayo. Tadi
Bahan-bahannya udah ya. Kita akan mulai dulu dari adonan telurnya nih. Garam secukupnya.
Terus tambahin lada. Terus kita kasih susu, dikit aja. Kita kocok sampai kecampur semuanya. Oke.
Telurnya sudah dikocok, sekarang kita
Panasin dulu. Kita tuang mentega, masukin menteganya.
Kita ratain menteganya di atas pan, kita masukin telur.
Ini juga pastikan kalau apinya nggak terlalu besar ya, biar telurnya nggak.
Gosong. Nah, ini sambil nunggu telurnya mateng, ini nih kita
Rekatkan dikit pakai sumpit, ini pakai dua tangan nih. Tuh, biar dia agak ada teksturnya ya.
Bergelombang jadinya telurnya. Jadi cantik dia bentuknya.
Kita tunggu sampai agak padat telurnya. Nah, ini sambil nunggu telurnya juga.
Matang, kita masukin chicken nuggetnya di atasnya kayak gini.
Jadi telurnya masih setengah mateng supaya nuggetnya nempel.
Di atas telurnya.
Oke deh, apinya kita kecilin.
Dan sambil nunggu telurnya mateng, kita cicil untuk bikin sausnya. Jadi tadi
Bahan-bahan sausnya ini langsung kita masukin aja semuanya.
Ini ada saus sambal Bangkok.
Kecap asin. Ini ada saus tiram.
Terus kecap Inggris.
Dan minyak wijen.
Nah, terus sausnya ini semua kita
Oke, ini telurnya sudah matang.
Nah, sekarang saatnya kita bikin sausnya tadi yang udah dicampur.
Kita masukin langsung ke pan, air secukupnya biar encer.
Terus kita aduk-aduk lagi.
Kita masak sebentar sampai mendidih.
Oke, kalau udah mendidih langsung kita matiin.
Nah, tuang si telurnya di atas nasi.
Kita siram di atasnya.
Ini kita siramin semua aja ya, biar nanti sausnya juga turun.
jadi kita bisa menambahkan rasa ke nasinya
Jadi memberikan sensasi rasa ke nasinya nanti di bawah.
Terus kita kasih mayones deh.
Sesuai selera. Kalau sukanya lebih banyak mayonesnya, bisa ditambahin lagi.
Nah, ini sih cocok buat makan siang bisa, sarapan bisa, anak-anak juga suka ini mah.
Dan ini dia saya kasih resep dan cara membuatnya.
dan ini dia saya kasih resep dan cara membuatnya